Ketua Majelis Dewan Pengawas KPK Tumpak Panggabean memutuskan.
Memberhentikan penyidik KPK terperiksa Robin Stefanus Patuju secara tidak terhormat.
Robin terbukti melanggar kode etik dan pedoman perilaku.
Karena berhubungan dengan pihak-pihak yang tengah berperkara.
Menerima suap dan menunjukkan identitasnya selaku penyidik.
Oleh karenanya yang bersangkutan diputus.
Melakukan perbuatan dengan ancaman sanksi berat.
Yaitu berupa pemberhentian dengan tidak hormat.
Robin menerima keputusan yang disangsikan dan siap mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Saya minta maaf kepada institusi KPK.
Saya minta maaf yang
institusi asal saya polri
Institusi asal saya, Polri, tentunya.
Saya siap untuk mempertanggungjawabkan semua perbuatan saya dan saya tidak menyeret-nyeret orang lain.
Sebelumnya, Stepanus Robin Pattuju diketahui menerima suap 1,3 miliar rupiah.
Dari total 1,5 miliar yang dijanjikan oleh Wali Kota Tanjung Balai nonaktif M. Syahrial.
Uang tersebut diberikan untuk menghentikan kasus dugaan jual beli jabatan.
Di lingkungan Pemkot Tanjung Balai.
Ke tingkat penyidikan.